Setelah sempat viral di media sosial, Mbah Sri Mulyani, nenek renta yang buta sejak kecil mulai mendapat bantuan dari pihak swasta.
Sebelumnya, nenek buta ini tinggal seorang diri di rumah tidak layak huni. Ia pun hidup mengandalkan belas kasih orang lain.
Inilah salah satu postingan di sosial media yang sempat viral beberapa hari belakangan.
Di postingan ini memuat foto Mbah Sri Mulyani dengan sedikit keterangan tentang kondisinya yang memprihatinkan.
Ya, postingan tersebut benar adanya.
Untuk menuju ke rumah nenek renta berusia 76 tahun ini, harus melewati gang sangat sempit yang hanya bisa dilewati satu orang dengan berjalan miring.
Kondisi rumah dan kehidupan Mbah Sri Mulyani di Kelurahan Bangungsari, Kecamatan Kabupaten Ponorogo ini pun jauh dari kata layak.
Selain rumah yang hanya berukuran 2 kali 4 meter, kehidupan Mbah Sri Mulyani sejak 30 tahun lalu pun serba kekurangan.
Sebab, ia hanya hidup sebatang kara dan mengalami kebutaan.
Selama ini, Mbah Sri Mulyani menggantungkan hidupnya dari bantuan warga sekitar.
Karena masing-masing warga itu memberikan sendiri-sendiri. Pada tahun 2011 kita bentuk bendahara khusus untuk menyantuni Bu Sri ini. Jadi terkoordinir itu. Kalau setiap hari makan, minum, dan sebagainya gimana Bu Sri ini, Pak? Dari warga ada, kita cari perawat khusus. Sayangnya, niat Dinas Sosial Provinsi Jawa Timur yang hendak
Membawa Mbah Sri Mulyani ke panti jompo urung terlaksana. Sebab
Mbah Sri Mulyani bersikukuh untuk tetap tinggal di rumah reyotnya hingga ajal menjemput.
Kita sudah siap menampung, karena kan dalam kondisi darurat.
Memang kalau di tempat saya masuk itu kan harus sehat jasmani dan rohani.
Minimal itu bisa mandiri, Mas. Mandi sendiri, terus ambil makan sendiri.
Kalau masalah nyuci itu sudah ada tukang cuci.
Sejak viralnya postingan kondisi Mbah Sri Mulyani, berbagai bantuan mulai berdatangan dari para donatur.
Namun, pihak pengurus lingkungan menghimbau kepada warga dan donatur untuk tidak memberikan donasi kepada Mbah Sri Mulyani melalui rekening bank.
Sebab pihak RT maupun pihak desa hanya menerima donasi saat donatur datang langsung ke lokasi.